Dan berikut ini adalah kronologi detik-detik pesawat Lion Air JT610 lepas landas dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Hingga dipastikan jatuh di sekitaran perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Berdasarkan informasi yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia TV.
Pada pukul 6 lebih 20 waktu Indonesia Barat, pesawat Lion Air JT610 tujuan Jakarta Pangkal Pinang.
Lepas landas dari Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng.
Pada pukul 6.33 waktu Indonesia Barat, kontak terakhir pesawat sebelum hilang kontak.
Selanjutnya pada pukul 6.50 waktu Indonesia Barat ada laporan masuk dari pihak JATC.
Bahwa atas nama Khairul yang menyebutkan pesawat Lion Air JT610 hilang kontak.
Dan pukul 6 lebih 51 waktu Indonesia Barat pihak Lion Air melakukan pengecekan.
Pada pukul 7.05 waktu Indonesia Barat, informasi dari kantor SAR Jakarta.
AS Jaya 11 melihat pesawat Lion Air jatuh.
Dan pada pukul 9 waktu Indonesia Barat, Basarnas memastikan pesawat Lion Air JT610 jatuh di Tanjung Karawang, Jawa Barat.